Konsumen sebuah SPBU di Makassar, Sulawesi Selatan terbakar Rabu siang.
Selain menghanguskan sebuah mobil dan dua buah motor, api juga melukai seorang warga.
Inilah video amatir terbakarnya SPBU di Jalan Abdullah Daeng Sirua, Makassar, Sulawesi Selatan, Rabu siang.
Api baru dapat dipadamkan setelah 3 unit mobil pemadam kebakaran Kota Makassar dikerahkan ke lokasi.
Selain mengakibatkan satu unit mobil dan dua unit sepeda motor terbakar, kebakaran juga melukai seorang warga yang berusaha memadamkan api.
Polisi belum bisa memastikan penyebab pasti kebakaran.
Namun diduga api berasal dari percikan salah satu mobil pick up yang mengisi BBM.
Untuk penyebabnya sampai saat ini masih tahap penyelidikan, dan untuk kerugian material belum ditaksir.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Sementara korban yang terluka langsung dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Ibnu Munsir, Makassar.